Ini cuma mati listrik doang kok.
Yang penting adikmu selamat.
Jangan, Kak.
Lepasin dia, Mon.
Tapi kan Bintang sendiri.
Tapi mereka itu bertiga.
Kelincine lumangan kali.
Kalau kamu nggak mau nurut,
Akan kuculik lagi si Dino.
Kalian mau apa?
Kita mau terbang.
Kalau gitu, lempar aku aja.
Buruan naik. Katanya kalian mau
Terbang. Hore! Hore!
Hore!
Tidak.
kenapa sudah bingung turks

Siapa yang niat banget berenang di tempat buang hajat?
Dasar anak zaman sekarang.
Aku dibiarin gak tenang.
Aku jadi nggak konsentrasi.
Burung perkutut itu. Dia ngerjain kita.
Bau banget.
Temon, bantuin aku keluar dari sini.
Kasian si Bintangnya, Kak.
Gara-gara aku, dia jadi ditangkap sama bom-bom yang jahat itu, Kak.
Itu bukan salah kamu, Dino.
Merpati, kamu belum makan ya?
Kok kamu nggak main sama teman-teman kamu?
Jangan-jangan burung itu loh.
Jangan-jangan si Bintang.
Apa namanya ya Kejora?
Alat untuk melihat benda-benda yang ada di langit.
Justru karena teropong ini, aku bisa melihat kamu.
Aku bisa melihat teman-temanku dong di langit.
Gimana cara melihatnya ya?
Kamu lihat aja di sini.
Dia? Nggak tahu deh, Kak.
Lihat di sini aja.
Kasian, kamu sampai gemetar gitu.
Kelelawar itu datang mau menangkapku.
Enggak, kelelawar itu nggak akan masuk ke dalam rumah.
Semua pintu sudah dikunci.
Sekarang kamu gak usah takut ya.
Aku takut mereka ke sini.
Pokoknya, aku tidak akan membiarkan ada apa-apa sama kamu.
Cari gardu listriknya.
Yang lain menyebar.
Akan kubuat seluruh kampung menjadi gelap.
Pak.